Di antara arwana-arwana ini Super Red paling populer, mungkin juga karena warnanya membawa keberuntungan.
Dan hanya bisa ditemukan di sini.
Di sini kita lihat ada garis-garis merahnya yang membatasi antara sisi satu dengan sisi yang lainnya.
Kemudian kalau lihat di bawah mulutnya juga, kalau kita buka sedikit, dia ada seperti lipstick warna merah seperti itu.